Di awal tahun 2017, kabar reshuffle kabinet jilid ketiga kembali kencang berhembus.
Konstelasi politik nasional terakhir, serta kinerja beberapa menteri yang kurang moncer.
Membuat isu kocok ulang menteri semakin santer terdengar.
Bahkan salah seorang petiga partai non koalisi pemerintah, saya nggak mau sebut namanya siapa.
Mengaku partainya sudah mendapatkan tawaran dari Presiden Jokowi.
Atau orang-orang yang ada di dekat Presiden Jokowi untuk bergabung dalam kabinet.
Seberapa benar kabar semilir yang berhembus itu dan seberapa urgensinya sebenarnya?
Presiden perlu mengocok ulang anggota kabinetnya saat ini.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Ferry Juliantono,
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Selamat malam Mas Ferry, selamat tahun baru.
Kemudian ada Bang Masinton Pasaribu, politikus PDI Perjuangan.
Yang hari ini sepatunya oke sekali, harus disorot itu sepatunya.
Terima kasih Bang Masinton, selamat tahun baru juga.
Untuk mengawal diskusi kita supaya lebih kelihatan intelek.
Malam hari ini ada Mas Jayadi Hanan, rekan saya.
Akademisi ilmu politik dari Universitas Paramadina.
Dan juga Direktur Eksekutif SMRC.
Selamat malam Mas Jayadi, selamat tahun baru juga.
Sebelum kita akan mulai dialog malam hari ini.
Saya akan minta konfirmasinya dari kedua beliau-beliau ini.
Dan minta analisanya dari Mas Jayadi.
Kita saksikan dulu info pengantar berikut ini.
Berbagai peristiwa dan peta politik di akhir tahun 2016 yang cenderung gaduh.
Membuat isu kocok ulang kabinet jilid ketiga kembali mengemuka.
Dua aksi massa besar, 4.
Dan 212 menjadi salah satu pemicu perubahan konstelasi politik mutakhir.
Seperti dilansir dari Detikcom,
Pengamat politik Arindur Cahyo menganggap partai-partai pendukung.
Tidak memberikan kontribusi untuk meredam demonstrasi tersebut.
Bahkan menurutnya ada kesan aksi tersebut dibiarkan.
Hal ini membuat Presiden Jokowi harus bekerja keras melakukan safari politik.
Ke berbagai pihak untuk meredam panasnya situasi politik.
Jokowi hendak memastikan bahwa semua pihak punya komitmen teguh.
Untuk menjaga kebinekaan.
Sikap partai-partai pendukung pemerintah ini pun berbeda dengan Partai Gerindra.
Ketua umumnya Prabowo Subianto belakangan justru membangun komunikasi intensif.
Dengan Presiden Jokowi.
Padahal sejak awal koalisi terbentuk,
Gerindra selalu menempatkan diri sebagai oposisi.
Kedekatan Jokowi dengan Prabowo ini memunculkan spekulasi.
Akan bergabungnya Gerindra dalam koalisi partai pendukung pemerintah.
Bahkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Puyono.
Seperti dikutip sebuah media online, membenarkan adanya tawaran jatah.
Menteri untuk Gerindra.
Dalam keterangannya, Arief menyebutkan Gerindra ditawari 4 posisi menteri.
Di pemerintahan Jokowi.
Yaitu Menko Polhukam.
Menteri Tenaga Kerja.
Dan Kepala Staf Kepresidenan.
Tidak hanya bagian dari konsolidasi politik.
Kocok ulang kabinet juga dipicu oleh kinerja menteri.
Sejumlah menteri santer akan diganti karena kinerjanya kurang moncer.
Ketua Bidang Perekonomian PDI Perjuangan Hendrawan Supratikno.
Seperti dikutip koran Tempo.
Menilai beberapa pos menteri yang rawan diganti.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan yang dinilai kerap membuat kebijakan kontroversial.
Kepala Staf Kepresidenan.
Dan juga Menteri Ristek dan Pendidikan Tinggi.
Seperti diketahui, Presiden Jokowi telah melakukan dua kali perombakan kabinet.
Selama kurun waktu 2 tahun memerintah.
Partai politik yang bergabung belakangan mendukung pemerintah.
Seperti Golkar ataupun PAN.
Akhirnya juga mendapatkan jatah menteri meskipun jumlahnya tidak banyak.
Terlepas dari polemik ini yang pasti.
Reshuffle kabinet tetaplah kewenangan penuh.
Dari Presiden Joko.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Pertama, penegakan hukum harus. Itu gosip boleh bisa jadi benar atau bisa jadi itu hanya gosip belaka. Tapi yang saya ingin tanya dulu ke Mas Ferry ini, Mas. Saya sebelum tanya ke Mas Ferry, saya minta produser saya untuk tampilkan satu quotes yang cukup menarik menurut saya beberapa hari terakhir ini dan cukup menggoncang batin kita sebagai wartawan. Ini Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Pak Arief, yang menyatakan, saya
Sudah mendapatkan info A1 dari orang dekat Pak Jokowi.
Bahwa Partai Gerindra ditawarkan 4 posisi di pemerintahan.
Menteri Koordinator Polhukam.
Menteri Tenaga Kerja.
Dan Kepala Staf Kepresidenan.
Sudah dapat info A1.
Gerindra ditawari jabatan-jabatan tersebut.
Ini yang mengatakan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, kolega Anda.
Seberapa benar nih Mas berita ini?
Yang pasti kan pertemuan antara Pak Prabowo Subianto.
Dengan Pak Joko Widodo.

Dan kemudian dilanjutkan dengan pertemuan yang berikutnya di Bali.
Pada saat pemberian gelar pendekar kepada presiden.
Itu rasanya tidak cukup untuk membicarakan soal soal.
Mengenai soal reshuffle dan sebagainya gitu.
Dan kalaupun membicarakan masalah sepenting ini.
Rasanya komunikasi antara Pak Prabowo Subianto dengan Pak Presiden.
Itu bisa terjadi secara internal.
Beliau berdua pasti punya nomor telepon masing-masing lah.
Jadi itu pasti saluran yang tertutup dan terbatas.
Sehingga kalaupun informasi itu disampaikan oleh sahabat saya.
Mas Arief Poyuono itu harus dikonfirmasi terlebih dahulu gitu.
Sampai dengan hari ini Partai Gerindra tetap berada di luar pemerintahan.
Dan kalaupun dalam rangka untuk menjaga kesatuan persatuan.
Di antara sesama anak bangsa.
Pak Prabowo Subianto, Partai Gerindra tentu akan membantu dan mendukung pemerintahan.
Tapi kan mendukung dan membantu pemerintahan tidak harus berada di dalam pemerintahan.
Di luar pemerintahan pun ada.
Di DPP sendiri belum pernah dibahas sama sekali bahwa ada kabar-kabar.
Atau ada ajakan-ajakan menarik gitu dari pemerintah?
Dan kalaupun itu terjadi tentu berarti masih lama ini reshuffle-nya.
Itu belum disampaikan secara serius juga dari presiden.
Misalkan betul ada reshuffle kabinet.
Harusnya kan reshuffle-nya 2 minggu yang akan datang.
Misalkan kan 2 minggu sebelumnya pasti presiden tentu membutuhkan masukan.
Pembicaraan-pembicaraan yang khusus.
Kalaupun misalkan tadi apa yang disampaikan oleh teman teman.
Mengenai kemungkinan Gerindra diajak itu kan pasti ada pembicaraan.
Sampai sekarang belum ada.
Dengar suara-suara burung berkicau di kantor Gerindra gitu.
Yang mengantarkan berita-berita bahwa ada ajakan-ajakan seperti itu gitu, Mas Ferry.
Mas Arief aja punya komentar seperti itu.
Masa Mas Ferry nggak pernah dengar sama sekali?
Itulah hebatnya Mas Arief.
Tapi saya sendiri berpendapat, saya sendiri berpendapat.
Partai Gerindra sebaiknya tetap berada di luar pemerintahan.
Sekarang karena apa?
Masyarakat secara umum dan kondisi ekonomi politik juga membutuhkan kehadiran kekuatan yang menjaga check and balances itu terjadi.
Karena akan jauh lebih baik kalau ada kekuatan politik yang tetap berada di luar untuk membenarkan.
Membetulkan kalau pemerintahan berada di luar rel dan lain sebagainya.
Dan apalagi ini situasinya kan.
Dan lain-lain itu juga sedikit banyaknya membawa pengaruh.
Kok 412 nengok ke Bang Masinton?
Karena PDIP nggak ikut. Oh, nggak ikut.
Nah, itu membawa pengaruh terhadap dinamika yang terjadi di elit gitu.
Tapi apa yang terjadi sekarang juga ada dinamika yang terjadi di masyarakat.
Kalau di bawah kemudian dinamikanya juga terjadi, di atas juga terjadi, termasuk keakraban yang semakin akrab.
Antara Pak Presiden Jokowi dengan Pak.
Prabowo. Ada gestur-gestur yang Anda baca nggak dari Pak Prabowo terkait dengan dinamika?
Prabowo pasti akan ikut garisnya rakyat.
Ikut garisnya rakyat dan itu akan tercermin.
Karena sekarang kita harus belajar sebagai elit nih.
Kita kan katakan elit lah.
Sebagai pimpinan partai, pengamat, kelas menengah, segala macam itu elit masyarakat.
Itu harus pandai membaca situasi yang terjadi di bawah sekarang.
Indonesia ini diam-diam.
Itu punya karakteristik yang berbeda dengan masyarakat yang lain di bangsa bangsa di seluruh dunia.
Orangnya ramah tamah, senyum di mana-mana, tetapi juga bisa ngamuk.
Jadi saya ada buku Revolt in Paradise itu.
Itu Ketut Tantri menyatakan dalam tulisan di buku itu bahwa dibalik kesabaran.
Keramah tamahan bangsa rakyat ini.
Tapi mereka juga punya batas kesabaran.
Kita elit ini yang harus sekarang punya kebijaksanaan.
Punya empati terhadap apa yang terjadi di bawah. Nah.
Pandangan saya memang sebaiknya Partai Gerindra tetap berada di luar pemerintah.
Meskipun dari datanya Mas Jayadi Hanan, 75% masyarakat Indonesia puas atas kinerja.
Kalau tidak salah 70% apa?
Persen masyarakat Indonesia puas dengan kinerja.
Kita tunda dulu dialognya, kita akan lanjutkan usai jeda berikut ini.
Kalau tadi kita sudah menghadirkan pernyataan dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra yang mengatakan bahwa ini A1 sekali.
Boleh kita hadirkan lagi kali ya?
Supaya Mas Roy juga bisa melihat, kita ulangi lagi.
Ini pernyataan yang cukup menarik.
Minggu ini membuat kita semua harap harap cemas mengenai apakah ada atau tidak ada reshuffle kabinet.
Pasti produser saya masih mengutik-utik.
Nah, ini dia.
Tapi saya sudah dapat info A1 dari orang dekat Pak Jokowi.
Orang dekat Pak Jokowi ini siapa?
Kita harus cari tahu juga.
Bahwa Gerindra ditawarkan 4 posisi menteri.
Yaitu Menko Polhukam, Menteri Pertanian, Menteri Tenaga Kerja.
Dan Kepala Staf Kepresidenan.
Ini Gerindra tadi dalam pengakuannya Wakil Ketua Umum Pak Arief Puyono.
Mengatakan diajak oleh orang dekat Presiden Jokowi untuk bergabung dalam kabinetnya.
Tapi dibantah oleh Mas Ferry yang katanya tidak ada kabar-kabar burung berkicau di DPP Gerindra.
Tentang ajakan ini.
Apakah Mas Ferry pura-pura tidak tahu atau betul-betul memang tidak mendengar?
Kalau tadi Mas Ferry tidak mendengar mewakili Gerindra, Mas Roy, Partai Demokrat.
Ada diajak juga nggak?
Apalagi kalau kami.
Atau menutup pintu sama sekali?
Mendingan gak usah, sebelum diajak kita tutup pintu semua.
nggak sama sekali nggak
Kami sama sekali tidak ada soal menutup pintu.
Kita mendukung pemerintahan Pak Jokowi sampai dengan 2019.
Dan apa pun ide soal reshuffle kabinet itu adalah hak prerogatif presiden.
Jadi kami tidak dalam posisi Partai Demokrat itu untuk urun rembuk atau menarik rembuk.
Kita biarkan saja dan biarkan masyarakat Indonesia itu yang penting apa?
Tidak dibuat gaduh dengan isu-isu semacam ini.
Apalagi terakhir konon kan.
Bloomberg katanya kan Pak Jokowi itu pemimpin terbaik di Asia Australia.
Jadi ya mestinya di 2017 ini.
Itu pujian tulus ya?
Aku barusan dengar klarifikasi dari penulis di Bloomberg soalnya.
Jadi masyarakat heran sekarang kan.
Silahkan dibaca lah gitu klarifikasinya apa gitu ya.
Artinya kan masyarakat sebagai masyarakat kita ingin pemerintahan itu cool.
Pemerintahan itu sejuk.
Tuntaskan program-program nawacitanya sehingga rakyat Indonesia itu makmur.
Tapi Partai Demokrat.
Sudah pernah ada pembicaraan atau diajak bicara, mungkin bukan Presiden Jokowi.
Tapi orang orang terdekat di pemerintahan misalnya.
Tadi seperti Partai Gerindra.
Kalau dari kami terus terang tidak.
Dan kami sama sekali tidak ingin mengganggu ataupun diganggu soal itu.
Biarkan pemerintahan ini berjalan baik.
Tuntas, Pak Jokowi menuntaskan nawacitanya.
Dan sama sekali kalau ada oknum atau misalnya mantan dari Partai Demokrat.
Yang pengen jadi kepala staf atau dari apa, nah itu mungkin.
Ketawa tahu siapa.
Tapi kalau diajak mau kan Partai Demokrat?
Mungkin kami lebih baik mengatakan sebagai partai penyeimbang.
Kita lebih baik dalam posisi sekarang.
Wah, jadi Partai Gerindra Mas Ferry tadi bilang lebih baik kita di luar jadi penyeimbang.
Demokrasi perlu penyeimbang.
Mas Roy juga seperti itu.
Saya akan tanya.
Bang Masinton ini tadi dua menolak katanya kabar bahwa kita nggak pernah diajak.
Bahkan ada yang menyatakan sudah diajak tapi sebenarnya dibantah.
Mas Roy katanya boro-boro diajak, ditemuin aja belum.
Memang belum.
Kalau yang diajak ngopi itu kan Pak Prabowo ngopi di.
Mungkin sebentar lagi akan diajak ngopi juga sama Presiden Jokowi.
Kita berharap ada kerukunan itu.
Tapi kalau Bang Masinton, PD Perjuangan mendengar juga nggak ada gosip atau isu semilir?
Bahwa sebentar lagi reshuffle atau kocok ulang kabinet akan terjadi.
Kalau ininya belum.
Kita belum mendengar ada isu reshuffle ini.
Tapi kita baru mendengar.
Rumors-rumorsnya saja.
Semilir beritanya aja yang baru kita dengar.
Nah, tentu sebagai partai pengusung kami terus menerus melakukan membuat matrikulasi dan tabulasi kinerja masing-masing kementerian.
Dalam membantu tugas-tugas presiden mewujudkan 9 program yang disebut Nawacita itu.
Nah, tentu dalam beberapa catatan kami tadi juga sudah disebutkan.
Ada kepala staf kepresidenan ya. Terus juga ada beberapa menteri.
Evaluasi partai.
Ini nggak semilir lagi kalau kita dengerin Pak Sudah jelas itu ada beberapa nama. Sudah ada evaluasinya.
Menarik, menarik, Mas. Enggak, artinya.
Kan kalau cocok jadi co saya nih.
Hari ini.
Evaluasi terhadap menteri itu kan itu nanti presiden punya ukurannya sendiri.
Tapi partai boleh juga dong mengevaluasi siapa yang jelek, siapa yang
Sebagai partai politik tentu kami melakukan monitoring.
Kemudian evaluasi berkala gitu ya terhadap kinerja masing masing kementerian.
Nah, seperti apa evaluasi Anda, Bang Masinton?
Nah, kami ada beberapa kementerian dan juga jabatan setingkat menteri yang memang harus kami sampaikan gitu ya.
Umpama berkaitan dengan Menteri Pendidikan tentang rencana moratorium ujian nasional gitu ya.
Terus juga ada kepala staf kepresidenan yang kami anggap belum optimal untuk melakukan membantu tugas-tugas presiden dalam melakukan komunikasi.
Di luar institusi kelembagaan negara gitu ya.
Misalnya apa nih Bang? Ini jangan pakai bahasa bersayap gitu supaya kita lebih.
Misalnya apa kegagalannya itu di mana gitu?
Komunikasi itu, komunikasi kan negara ini bukan hanya dikelola dalam satu instrumen pemerintahan negara gitu.
Tapi elemen elemen masyarakat itu kan banyak.
Baik itu tokoh tokoh masyarakat, institusi institusi sosial keagamaan di masyarakat, dan lain lain.
Nah, ini kan perlu dibangun komunikasi ini, harus ada yang melakukan.
Yang melakukannya kan sebenarnya adalah semacam kepala staf kepresidenan juga harus mampu melakukan itu.
Jadi PDIP nggak pernah diajak ngomong lah ya sama kepala staf presiden.
Enggak, ini bukan persoalan ya dia sering ngajak ngomong kalau itu.
Apalagi Bang, Menteri Pendidikan Kebudayaan tadi Anda anggap gagal karena banyak kontroversinya.
Iya, nah terus kemudian di sini ada Menteri Riset Teknologi.
Ristek Dikti ya. Itu apa bang? Kenapa dia gagal bang?
Nah ini apa nanti yang bisa menjelaskan itu yang teman-teman yang memang berkaitan terutama di komisi yang bidang itu komisi pendidikan. Nah,
Tidak ada tiga pos kementerian yang Anda atau.
PD Perjuangan soroti selama ini bahwa menteri-menterinya kurang baik atau kurang moncer kinerjanya gitu.
Dalam membantu mengakselerasi tugas-tugas kerja-kerja pemerintahan di masyarakat dan dalam bidangnya masing-masing.
Nah tentu bagi kami ya, bagi kami sebagai partai politik pengusung pemerintah adalah menyerahkan sepenuhnya itu pada kewenangan prerogatif presiden.
Karena itu adalah hak beliau.
Hak dan kewenangan untuk mengganti mau.
Pun mengumumkan, mau kapan pun mengganti, ya, atau kapan pun menambah.
Itu kita serahkan sepenuhnya kepada presiden.
Nah, tetapi itu tadi yang saya katakan bahwa sebagai partai pengusung pemerintah memang ya kita juga ikut membantu pemerintah, presiden dalam hal ini mendukung kerja kerja beliau.
Nah, mana yang belum pas, mana yang perlu disempurnakan gitu ya.
Tapi secara umum pastinya Anda merasa bahwa Presiden Jokowi masih tetap berkinerja.

jadi saya rasa itu adalah hal yang harus diperhatikan
jadi saya rasa itu adalah hal yang harus diperhatikan
ah isnun ya terima kasih ya

conasan n herrn tahun video keren
Dengan tingkat kepuasan itu.
Seberapa penting, seberapa mendesak?
Reshuffle kabinet perlu dilakukan presiden.
Itu terserah presiden.
Kita serahkan pada mekanisme presiden ya.
Mas Jayadi, gimana komentar ini?
Dari mana sih kalau Anda bisa baca ini?
Siapa yang kemudian Pak Arief, Wakil Ketua Umum Gerindra.
Bisa menyebutkan terang-terangan.
Diberi 4 jatah menteri.
Ada A1, kemudian ini muncul menjadi polemik.
Ada yang resah, ada yang gelisah.
Ada yang happy juga.
Ini Anda melihat apa yang Anda baca dari situasi ini?
Dari mana ya isunya?
Dari mana isunya, motifnya apa?
Siapa memukul siapa?
Kalau motifnya jelas kan kalau ada reshuffle.
Ada yang dapat jabatan baru kan.
Jadi saya kira itu lumrah aja.
Bahwa banyak individu.
Atau kelompok yang menginginkan reshuffle kan.
Dan itu sah sah saja.
Bagaimana presiden kemudian.
Terhadap persoalan itu.
Dan tadi kita semua sepakat bahwa.
Reshuffle adalah hak prerogatif presiden.
Artinya sebenarnya secara normatif presiden boleh kapan saja.
Itu melakukan gitu, terserah gitu.
Cuma tentu presiden kan.
Bukanlah orang atau lembaga.
Yang dengan semena-mena bisa.
Karena ada alasan-alasan objektif maupun subjektif.
Yang harus dia sampaikan kepada publik.
Nah, yang pasti menurut saya gini.
Reshuffle itu kan.
Salah satu treatment.
Salah satu upaya yang dilakukan untuk.
Menindaklanjuti hasil evaluasi kan.
Ya tidak harus reshuffle sebetulnya.
Ini untuk mengatakan bahwa presiden.
Bahwa presiden melakukan evaluasi terus menerus itu pasti kan.
Tapi bahwa ujungnya pasti reshuffle belum tentu gitu.
Tadi disampaikan oleh Pak Masinton.
Ada evaluasi segala macam.
Bisa saja berujung reshuffle.
Tapi bisa saja tidak kan.
Itu haknya presiden gitu.
Dari sudut secara umum saya ingin mengatakan bahwa.
Biasanya evaluasi atas kabinet itu.
Atau atas pemerintahan itu dilakukan oleh presiden.
Biasanya berdasar pada tiga dimensi evaluasi.
Satu evaluasi yang sifatnya tadi.
Yang disampaikan oleh Pak Masinton itu evaluasi kategori pertama yaitu.
Dan itu saya kira presiden melakukan terus menerus.
Mungkin tiap hari gitu.
Dan presiden mungkin punya tim untuk itu.
Wajar kalau kemudian muncul penilaian penilaian.
Apakah hasil penilaian itu akan diujungi dengan reshuffle atau tidak, itu soal lain.
Dimensi kedua biasanya adalah dimensi evaluasi politik.
Artinya kondisi kondisi politik apa.
Bagaimanapun kabinet itu kan politik ya.
Kondisi-kondisi politik apa yang memungkinkan.
Atau yang harus di treatment oleh presiden dengan adanya reshuffle gitu.
Kondisi politik itu misalnya kalau kemarin sebelum reshuffle jilid pertama itu kan.
Dukungan politik kepada presiden di DPR.
Tampaknya perlu ditambah.
sehingga perlu melakukan resahpel gitu
Kita bisa sambil Anda lanjutkan.
Saya minta produser saya untuk mengeluarkan grafis-grafis.
Tentang komposisi kabinet dari partai politik dan juga non partai.
Mungkin sambil bisa kita bahas juga gitu Pak Jayadi.
kalau kita melihat komposisi sekarang sudah cukup ideal atau belum
Sudah mirip dengan kabinet zaman Pak SBY.
Nah, kalau misalnya dari sisi itu mau ditambah lagi partainya.
Misalnya, nanti jadi kabinet satu partai nanti.
Dan betul tadi kata Bang Ferry, tidak nanti siapa lagi yang mau mengkritisi begitu.
Bagaimanapun mengkritisi itu akan lebih mudah.
Kalau dia berada di luar pemerintahan, meskipun di dalam pemerintahan tetap bisa mengkritisi.
Oke, kita sambil Mas Jayadi nanti akan lanjutkan.
Kita lihat ini Kabinet Kerja 26 Oktober 2014 yang dibentuk oleh Presiden Jokowi pertama-tama.
PDI Perjuangan dapat 5, PKB dapat 4, Nasdem dapat 3, Hanura dapat 2, dan P3 dapat 1. Ini.
Ini eksesnya waktu itu masih menimbulkan kegaduhan yang cukup tajam di parlemen ya Mas Jayadi ya.
Ini di awal.
Di awal. Ini yang pertama ini. Yang pertama. Ini yang pertama.
Kemudian direvisi oleh Presiden Jokowi dalam reshuffle kabinet jilid pertama.
Boleh ditampilkan lagi supaya kita bisa melihat reshuffle kabinet pertama, apakah masih ada?
oke ini dua belas agustus dua ribu lima belas presiden jokowi yang berada di dalam kabinet jilid pertama
oke ini dua belas agustus dua ribu lima belas presiden jokowi yang berada di dalam kabinet jilid pertama

Reshuffle kabinet dengan menempatkan.

Ya, ini kan sudah 7 partai kan.
Nah, ini kalau kita komposisi.
PAN belum masuk di sini ya. Ini kalau
Coba boleh lihat yang kedua.
Reshuffle yang kedua nih sepertinya ya. Iya.
Tapi boleh lihat reshuffle yang kedua mungkin bisa di.

Artinya sudah 69%.
Dari tadinya kurang dari 40% gitu kan.
Ini Golkar kalau tidak salah masih satu nih ya harusnya ya.
Ya, kalau ini komposisi jumlah anggota kabinetnya.
Tapi kalau kita lihat komposisi proporsi dukungan.
Atau besaran partai di DPR.
Maka ini total ini sudah mengandung 69 persenan dukungan.
Artinya itu sudah lebih dari cukup bagi presiden.
Untuk memastikan adanya dukungan politik.
Terus menerus di parlemen secara lebih permanen.
Golkar ini dua termasuk Nusron Wahid nampaknya. Ya, artinya.
Artinya dari sisi politik.
Kalau itu yang dimaksud dari sisi politik ya belum ada.
Kalau misalnya dari sisi politik juga evaluasi terhadap.
Anggota koalisi misalnya.
Apakah ada masalah dengan koalisi?
Kita belum mendengar juga ada permasalahan.
Misalnya ada keretakan misalnya.
Tapi kalau dengan ada sentimen kekesalan.
Atau kekecewaan presiden terkait.
Dengan dua peristiwa politik besar.
misalnya empat ratus sebelas atau empat ratus dua belas atau empat ratus dua belas
Yang kemudian dianggap partai-partai koalisi.
Justru malah tidak membackup presiden.
Bahkan presiden harus belusukan safari ke mana mana sendirian gitu.
Anda bisa menangkap nggak bahwa memang presiden agak kecewa?
Dengan partai-partai pendukung.
Ya bisa saja presiden kecewa, bisa saja.
Tetapi kan jangan lupa bahwa koalisi itu kan.
Di bawah koordinasi presiden.
Artinya kan kalau misalnya terjadi.
Kan peristiwa itu peristiwa dari luar gitu.
Bukan direncanakan oleh partai politik.
Saya nggak bisa mereka mengantisipasinya.
Ada peristiwa di luar.
Harusnya kan dilakukan koordinasi bersama.
Oleh presiden bersama anggota koalisinya.
Artinya itu persoalan dua-duanya.
Ada leadership presiden dengan anggota-anggota koalisi gitu loh.
Jadi bisa saja presiden kecewa dengan itu.
Tapi kekecewaan itu kan bisa di treatment.
Dengan cara memperbaiki koordinasi antar mereka.
Dan tampaknya mulai terjadi perbaikan itu pasca.
Jadi dari sisi politik.
Saya belum melihat ada urgensi.
Melakukan reshuffle itu.
Kecuali kalau ada perkembangan berikutnya.
Karena sudah mayoritas di parlemen ya, Bang?
Jadi dari sisi kinerja mungkin ada keperluan untuk itu.
Tapi kan tidak harus reshuffle.
Tampaknya belum ada.
Belum ada kondisi politik yang menyuruh apa.
Mendesak presiden untuk melakukan reshuffle.
Dari sisi evaluasi publik yang tadi Anda sebut.
Meskipun tingkat kepuasan publik itu memang naik turun.
Tapi umumnya kan setahun terakhir tuh naik.
Menurut sejumlah survei termasuk survei SMRC.
Dengan tingkat kepuasan publik.
Dan tingkat kepercayaan terhadap presiden yang naik kembali.
Seperti ketika beliau dilantik.
Maka presiden berada dalam posisi yang cukup baik.
Untuk tetap dengan kabinetnya yang ada sekarang.
Kapal yang ini. Iya, lalu.
Lalu kemudian fokus.
Karena bagaimanapun seperti kata Pak Suryo tadi.
Ada macam-macam lagi gitu kan.
Apa namanya, sehingga janji presiden di pidato kenegaraan.
Pada tanggal 16 Agustus 2016 lalu itu.
Untuk fokus pada pembangunan.
Percepatan pembangunan itu bisa dilanjutkan.
Menarik sekali untuk membahas dimensi politiknya ini.
Kalau tadi Mas Jayadi mengatakan dari segi komposisi.
Kekuatan di parlemen.
Sebenarnya Presiden Jokowi masih tetap bisa berlayar dengan kapal yang ada.
Untuk mengarungi karang-karang politik yang cukup deras dan buas.
Apalagi kalau memperhatikan suara dari Gerindra.
Dan tadi.
Bahwa mereka enggan untuk masuk ke kabinet.
Karena susah juga mereka Siapa tahu yang lain mau juga.

Apakah partai-partai koalisi yang selama ini berdarah-darah?
Mendukung Presiden Jokowi dari awal sampai saat ini.
Merasa perlu ada teman baru nggak sih untuk semakin memperkuat?
Barisannya seperti zaman Pak SBY kan semua dirangkul.
Jadi barisannya semakin kuat gitu.
Merasa sangat perlu nggak sih, Bang? Tapi dijawabnya lebih asik.
Usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kita kembali lanjutkan dialog.
Sebagai partai koalisi yang berdarah darah mendukung Presiden Jokowi selama ini.
Diserang kanan kiri.
Perjuangan tetap membela meskipun ada kritik-kritik juga dari dalam.
Merasa sangat perlu nggak sih Bang Masinton kalau memang punya
Ada teman baru lagi.
Misalnya Mas Roy bergabung.
Atau Bang Ferry dan kawan-kawan bergabung.
Supaya koalisinya lebih solid sehingga bisa menatap 2019 lebih mantap lagi.
Perspektif ideologi PDI Perjuangan ini gotong royong.
Kami sadar betul bahwa membangun bangsa ini tidak bisa dilakukan sendiri-sendiri.
Tapi dia harus melibatkan banyak elemen.
baik itu di partai partai
Baik itu di partai politik maupun di organisasi organisasi masyarakat.
Nah, tentu bagi kami adalah siapa pun itu.
Yang partai mana pun.
Baik yang oposisi maupun organisasi mana pun.
Jika presiden berkehendak untuk merangkul ini semua.
PDI Perjuangan monggo, silahkan.
Karena apa pun kami sadar betul itu tadi.
Bahwa Indonesia yang besar ini tidak bisa dibangun.
Secara eksklusif kelompok per kelompok.
Maka semakin banyak elemen yang berpartisipasi membangun Indonesia ini untuk lebih kuat, lebih maju ya.
Nah, maka itulah harapan kami semua.
Jadi nggak masalah ada yang bergabung lagi gitu Bang Masinton?
Apalagi melihat keakraban Pak Prabowo dengan Presiden Jokowi.
Iya, karena bagi kami.
Umpama kompetisi itu kan sudah selesai.
Pada saat pemilu kompetisi itu.
Selesai pemilu itu kan berjabatan tangan.
Bahu membahu, gotong royong, ya kita kerjasama.
Dan itu yang dilakukan terus menerus.
Baik oleh presiden maupun partai partai politik.
Seperti PDI Perjuangan.
Nah, baik kami juga Presiden melakukan komunikasi terhadap Pak Prabowo.
Baik juga sama Pak SBY.
PDI Perjuangan juga melakukan itu yang sama di parlemen seperti itu.
Nah tentu apa namanya dalam.
Jika nanti ada kebutuhan untuk mengajak siapa pun ya.
Dalam menyusun formasi kabinetnya.
Tentu ini kami serahkan kepada Pak Presiden.
Tentu nanti juga.
Tapi PDI Perjuangan akan sangat terbuka jika Bang Ferry dan kawan-kawan bergabung. Gimana, Bang?
Yang harus kita evaluasi juga sebenarnya presidennya sendiri juga.
Kalau dalam kurun waktu 2 tahun.
Ada 3 kali reshuffle, mau keempat kali ini juga menunjukkan sebenarnya.
Sebuah apa ya, kalau timnya baik itu harusnya dipertahankan.
Tapi ini kan tiga kali dirombak dalam kurun waktu yang menurut saya pendek untuk ukuran satu periode 5 tahun.
Tahun itu ada 2,5 kali perombakan termasuk Ignatius Yonan kemarin terakhir.
Kemudian sebagai koordinator koalisi partai-partai yang mendukung pemerintahan.
Presiden Joko Widodo kelihatan kurang mampu.
Mengarahkan partai-partai pemerintah.
Dalam konteks pilkada saja misalkan gagal mengkoordinir PAN, P3, PKB.
Untuk memberikan dukungan kepada calon pasangan Basuki Cahayapurnama yang jelas didukung oleh presiden.
Kemudian dalam mengkoordinir partai partai pendukung di parlemen.
Banyak sekali usulan dari pemerintah yang kemudian tidak secara solid.
Itu secara maksimal terdukung oleh partai partai yang notabene pendukung pemerintah.
Nah, ini kan berarti juga sebenarnya tidak bisa dilepaskan bahwa masalah reshuffle ke depan itu juga harus dikaitkan dengan presiden.
Si presidennya ini sendiri ya.
Bukannya akan lebih positif dan lebih membantu banyak jika misalnya mau bergabung gitu?
Kemarin juga Pak Prabowo pasti dimintai tolong sama Presiden Jokowi untuk meredam situasi.
Pertanyaannya gini.
Misalkan gini, secara ideologis seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Masinton tadi, ini ideologinya pemerintahan ini apa?
Kan Nawacita, udah bener nggak mendekat tuh Nawacita?
Nah, kalaupun ada rencana pergantian kabinet itu dalam rangka untuk itu.
Jadi kalau cuma sekedar Gerindra ini masuk, terus kemudian ideologi visi.

Pemerintahannya seperti yang sekarang misalkan contoh serbuan tenaga kerja dari Tiongkok.
Pada saat yang sama rakyat dan pekerja buruh di Indonesia butuh lapangan pekerjaan.
Ada misalkan pengibaran bendera negara Tiongkok di pabrik-pabrik yang mengusik rasa nasionalisme kita.
Ada kemudahan yang terlalu bebas terhadap masuknya apa segala macam yang punya kecenderungan merongrong kewibawaan.
Kita sebagai bangsa.
Itu yang harus dievaluasi gitu Pak.
Misalkan seperti itu, contohnya itu gimana? Presiden mau nggak apa namanya merubah
Itu lebih banyak salah menterinya atau salah presidennya dalam membuat policy besar, narasi besar?
Menteri Tenaga Kerja dalam konteks ini disalahkan karena misalkan data dari Kementerian Tenaga Kerja.
Contoh ya mengenai soal tenaga kerja dari Tiongkok itu.
Ribu, 31 ribu plus mungkin yang ilegal berapa gitu.
Tapi itu kan permintaan kemudahan itu dilakukan oleh seorang presiden.
Pak Menteri Tenaga Kerja ada harus gini gini.
Jadi tidak bisa dipisahkan.
Nah, memang sebenarnya orang per orang di kabinet bisa dievaluasi.
Sebenarnya mendekatkan nggak dengan itu?
Nah, pertanyaan saya kepada PDIP sebagai pendukung pemerintahan yang utama, sebenarnya mendekat nggak nih ke Nawacita?
Kalau menurut saya ini menjauh dari Nawacita dan reshuffle itu dinamika.
Tadi saya bilang dalam rangka semangat persatuan kesatuan itu kita udah punya komitmen membantu kok. Tapi kan belum tentu kemudian itu harus diartikan kita masuk atau enggak. Jadi enggak pun juga kita terhormat juga di luar pemerintahan kok. Kita karena bisa bela juga. Ini semacam membantah gosip yang beredar bahwa ini masih oposisi sekali. Ya, kalau oposisi apa kalau gosipnya itu udah tadi Mas Masinton reshuffle tuh ada. Nah, cuma masalahnya biasanya nih zaman Pak Jokowi ini gosip itu biasanya jadi benar. Nah, itu. Mas Roy, ini kok ini bagus juga tadi Mas Ferry mengatakan bahwa sebenarnya secara komposisi di parlemen udah cukup kuat, ya kan. Kemudian kenapa presidennya masih terlihat tidak begitu percaya diri? Jadi saya justru kasihan kepada presiden kita Pak Jokowi bahwa beliau kurang pede gitu ya.
Kurang percaya diri sejak awal kan beliau mengatakan bahwa ini kabinet second kabinet.
Artinya kabinet kerja gitu ya. Bahkan sempat dikatakan orang-orangnya adalah orang-orang yang non partisan.
Kenyataannya justru sekarang makin lama makin banyak persentasenya tadi dihitung Pak Jayadi.
Jadi akibatnya apa?
Yang mungkin tadinya sangat percaya kepada presiden kita.
Itu kemudian jadi berpikir.
Ya menurun kepercayaan lo.
Ini kok makin banyak lagi orang-orang partai.
Yang mungkin ya dengan segala hormat saya.
Misalnya ada nama Menteri Pendidikan waktu itu.
Yang sekarang kebetulan maju di DKI 1.
Yang dipandang sebenarnya tidak ada salah ya oleh masyarakat.
Tapi kok tiba-tiba kok malah diganti.
Nah sekarang yang mau diganti ada isu di reshuffle.
Ini kan menjadi kurang enak.
Kasihan terhadap presiden.
Artinya kalau kami dari Partai Demokrat itu ingin.
Agar presiden itu fokus lah pada kerjanya, pada tupoksinya.
Saya pun mengatakan begitu.
Isu yang tadi disampaikan yang gencar akhir-akhir ini soal TKA ilegal.
Itu memang harus diselesaikan.
Karena itu benar nyata di masyarakat.
Dan kita lihat Pak Hanif Dhakiri juga bahkan sempat marah-marah.
Oh, ayo apa malah diterangkan.
He is a minister gitu ya.
Itu kan kasihan juga.
Artinya kebijakan di atas mungkin tidak sinkron dengan yang ada di bawah.
Jadi Anda merasa memang Partai Demokrat.
Meskipun di luar dan tidak punya kewenangan apa-apa.
Kita menjaga republik ini.
Tapi memang Anda merasa memang ini perlu sekali.
Ada evaluasi yang mendalam.
Ada evaluasi tapi belum tentu harus ada reshuffle yang berkali-kali seperti ini.
Jangan sampai republik ini gaduh gaduh.
Padahal sebenarnya sudah ada hal-hal yang membuat elektabilitas.
Bukan elektabilitas ya.
Kepopuleran Pak Jokowi itu juga semakin tinggi.
Gitu kan. Pak SBY juga dalam satu periode dulu sempat dua atau tiga kali melakukan reshuffle.
Ya, tapi kan itu ada alasannya.
Yang clear ya. Ada.
Alasan yang clear dan Pak SBY itu benar-benar melihat prosentase.
Dan tidak pernah ada perubahan.
Kalau misalnya tadinya dari partai A.
Ya kemudian dari partai A juga.
Tidak ada yang dikurangi gitu. Tidak dikurangi. Dan
Tidak menimbulkan kegaduhan baru gitu.
Dan tidak semudah itu loh.
Misalnya seorang presiden itu kemudian mengganti begitu saja.
Karena kita punya Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Tentang kementerian negara.
Komposisinya itu sudah ada.
Maka kita pernah lihat ada seorang menteri yang menambah nomenklatur.
Yang kemudian jadi rame sama menteri yang sekarang.
Dikembalikan lagi nomenklaturnya.
maka ada beberapa lembaga baru yang nanti akan dibuat untuk setikat menteri
Seperti apa untuk Pancasila dan sebagainya.
Ini kan menjadi kemudian masyarakat jadi bertanya gitu loh.
Dan saya setuju komentar tadi ya.
Bahwa itu tidak dipikir oleh masyarakat.
Iya, kalau orang daerah biasa begitu.
Yang real-real aja gitu.
Real aja lah.
Bang Jayadi.
Gimana? Gini ya, supaya lebih fair kepada presiden.
Kita harus telusuri lagi kan tadi awalnya isu reshuffle ini dari mana?
Kan gitu. Dari mana sih?
Kalau isu reshuffle memang dari istana.
Ya kita harus mengatakan presidennya langsung kan.
Tapi kan jangan-jangan isunya bukan dari sana.
Kalau secara resmi presiden mengatakan tidak ada kan?
Sudah dibantah oleh presiden.
sembilan belas presiden sudah membantah
Yang membantah juga Pak Johan Budi.
Bukan, Partai pendukung pemerintah.
PDI Perjuangan itu tidak menyorong nama.
Ada saya.
Sebagai begini nih, sebagai partai politik.
Itulah yang membedakan partai politik.
Dengan rumah makan gitu ya.
Kalau partai politik.
Tujuan partai politik itu adalah.
Dia menciptakan kader-kader.
Diminta atau tidak diminta.
Tugas partai politik menyiapkan.
Jadi bukan kami menyiapkan nama ini untuk jadi menteri.
Itu tindakan preventif gitu ya.
Kalau diminta pasti langsung siap.
Sekali lagi untung ruginya apa nih Mas Jayadi?
Dengan komposisi sekarang.
Kalau kata Mas Ferry tadi.
Semakin jauh dari cita-cita presiden.
Komposisi di partai sudah cukup lengkap.
Banyak juga kinerjanya kurang.
Ini untung ruginya secara politik.
Secara apa namanya kepresidenan apa?
Untuk rugi kalau reshuffle? Ya.
Kalau reshuffle dan kalau tidak reshuffle.
Kalau reshuffle ya begini nih.
Timbul macam-macam diskusi segala macam kan.
Dan belum tentu juga jadi kan gitu.
Meskipun kata Bang Ferry mungkin biasanya jadi.
Tapi itu kan belum tentu juga.
Bahwa evaluasi perlu itu.
Itu benar ya.
Dan sekali lagi itu tidak harus berujung reshuffle.
Nah, tadi sudah saya katakan.
Dari sisi evaluasi politik.
Dan evaluasi publik.
Tampaknya belum ada keperluan untuk melakukan reshuffle itu saat ini.
Dan saya kira itu kan klop dengan apa yang dinyatakan oleh presiden.
Akan lebih menguntungkan nggak kalau mengajak Gerindra ke dalam?
Secara macam-macam nih.
Bagi presiden mungkin kurang menguntungkan.
Karena ada orang kayak Mas Ferry gitu.
Bukan, bukan dari sisi itunya.
Bahwa presiden akan dinilai.
Terlalu banyak mengakomodasi.
Terlalu banyak mengakomodasi.
Bagi Bang Ferry dan kawan-kawan.
Belum tentu menguntungkan juga.
Untuk image partai sendiri akan misalnya begitu kan.
Dan bagi demokrasi, bagi pemerintah Indonesia.
Akan lebih baik kalau ada yang berada di luar pemerintahan.
Kemudian berada di dalam pemerintahan.
Mas Ferry terakhir untuk.
Presiden harus dikelilingi kabinet pembantunya.
Pahit sekalian daripada dia dikelilingi oleh penjilat-penjilat.
Yang kemudian memberi masukan yang salah.
Outputnya beberapa kejadian belakangan ini memperlihatkan.
Mendapatkan masukan yang salah terus.
Anda melihat itu ya?
Dan harus orang yang memang ya pahit.
Dan Pak Presiden dia kalau memang punya niat untuk merombak kabinet.
Dia harus punya.
Kebesaran hati menerima masukan dari lingkungan pembantu-pembantunya.
Yang pahit sekalian demi rakyat.
Termasuk oposisi seperti Anda.
Pokoknya siapa pun gitu.
Jadi partai mana.
tapi kalau partai gerinda kalau diajak oleh presiden
Kalau seperti benar tadi isunya.
Bahwa ditawari empat menteri itu oke, yes?
Saya belum tahu isunya.
Tapi saya menyatakan malam ini Gerindra tetap berada di luar pemerintahan.
Sebelum ke Mas Bang Masinton, Mas Roy terakhir.
Kalau jelas ketua umum kami.
Pak SBY selalu menegaskan bahwa Partai Demokrat itu adalah partai penyeimbang.
Dan itu perlu, setuju sekali kata Pak Jayadi.
Jadi memang harus ada dan sama-sama posisinya baik kok.
Di dalam maupun di luar.
Dan kami kali ini memilih untuk di luar pemerintahan.
Dan bahkan kami mendukung pemerintahan Pak Jokowi ini sampai 2019.
Karena apa? Kita ada banyak.
Dan satu lagi, jangan lupa bahwa kita mungkin belum tahu hari-hari ke depan.
Ketika nanti Amerika itu sudah.
Memiliki presiden baru, Donald Trump.
Yang kita tahu ucapan tweetnya barusan ini, ucapan tahun barunya aja sangat nyinyir gitu ya.
Dia mengucapkan terima kasih.
Bahkan kepada para lawan-lawan politiknya.
Itu kan mengejek yang luar biasa gitu.
Dan itu kan nanti kebijakannya belum tentu menguntungkan juga bagi Indonesia.
Pak Jokowi, mohon pikirkanlah bangsa ini, Indonesia yang sangat besar ini.
Untuk ke depan lebih baik, urusan remeh-temeh kayak gini sebaiknya tinggalkanlah.
lebih baik berhubungan dengan bangsa indonesia
pikirkan rakyat pikirkan indonesia masyarakat
Jadi tidak hanya akomodasi politik tapi kondisi geopolitik yang berbahaya ke depan.
Tantangannya juga perlu dipikirkan oleh presiden.
Bang Masinton ini semakin jauh dari cita-cita presiden nggak sih?
Yang dulu katanya saya ingat banget.
Saya ingat sekali, saya dulu ikut kampanye presiden menjadi wartawan yang meliput.
Presiden mengatakan bahwa kita akan membuat kabinet yang ramping.
Faktanya ini lebih gemuk dari orang obesitas ini kabinetnya.
Anda melihat ini semakin jauh apa enggak?
Ya tentu. Terakhir, singkat saja Bang Apa namanya? Ini.
Pemerintah hari ini dalam posisi on the track.
Jadi apa pun yang menjadi umpama resapel atau tidak.
Tentu itu nanti ada pertimbangan logiknya.
Kenapa reshuffle, kenapa tidak.
Nah, tentu dalam hal ini, dalam sistem negara demokrasi itu.
Penyeimbang itu juga dibutuhkan.
Meskipun umpama semuanya dalam ajas gotong royong itu juga diperlukan yang namanya penyeimbang tadi.
Sehingga ada keseimbangan dalam melakukan mekanisme.
Kontrol terhadap jalannya pemerintahan.
Sama hal ketika PDI Perjuangan pada saat Pak SBY kita juga Konsisten. konsisten ya.
Termasuk penyeimbang komposisi pimpinan DPR ya?
Iya. Nah, Itu bicara.
Nah memang ya fungsi penyeimbang juga harus bisa memberikan alternatif alternatif.
Sehingga mana yang terbaik buat bangsa ini bisa juga diadopsi dan diaplikasikan oleh pemerintah gitu.
Jadi penyeimbang ini bukan hal yang negatif.
Oposisi bukan hal yang negatif.
Sama mulianya karena sama-sama bekerja untuk bangsa.
Tapi lebih baik semua bergandengan tangan dalam perspektif PDI Perjuangan.
Boleh masuk ke semuanya, boleh bergandengan tangan semuanya supaya lebih konkret gitu ya.
Dalam aspek kebangsaannya semua harus bergandeng tangan.
Dalam aspek kebangsaan itu harus bergandeng tangan semua sama-sama.
Tapi dalam aspek kerja, ada yang mengontrol kerja, ada yang bekerja.
Dalam sistem demokrasi itu memang sah.
Nah, dalam sistem demokrasi juga moderator boleh menyetop perbincangan kali ini.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Kita akan tunggu saja nih bagaimana angin berputar ke depannya.
Apakah reshuffle kabinet akan jadi atau tidak.
Siap-siap nomor telepon jangan ditutup karena nanti akan ditelepon oleh istana takutnya.